Saya Ibu Tri Mulyaningrum. Ya. Saya awal bayar kan 14,3, terus tambah upgrade untuk
Keberangkatan Ramadan 2,5. Jadi berarti 16,8 ya. Itu dikali 3 karena saya berangkat.
Tiga orang teman, bertiga. Selain itu Ibu ada kerugian apa nggak, Bu? Maksudnya kan dengar-dengar kan mereka suka ada kayak paket kilat dan Itu dia, waktu saya upgrade itu, mereka bilang, "Ibu kalau mau berangkat
Cepat, tambah yang 2,5 itu kan untuk paket Ramadan kan. Terus awalnya saya sebenarnya nggak.
Mau, tapi karena kita pikir siapa yang nggak mau berangkat Ramadan, terus sepakat kan teman-teman ini.
Saya bertiga, tapi ternyata teman saya, tetangga saya pun banyak yang kena gitu.
Itulah apa kalau uang mungkin, tapi kan mental, moral, ah itu dia. Terus mereka teman saya beberapa orang ini.
Yang sakit dan mereka juga benar-benar nabung, itu loh, yang rasa hati saya, duh, itu.
Iya. Kalau saya, satu, keadilan buat jamaah ya. Keadilan buat jamaah karena jamaah itu benar-benar mereka.
Mereka orang yang pengen ingin berangkat beribadah, bukan untuk jalan-jalan. Satu. Kedua, tuntutan.
Dan nanti hasil akhirnya dimiskinkan kalau buat saya itu. Iya, hukum yang paling pantas dimiskinkan.
Karena kalau cuma dia dimasuk di dalam sel aja, mereka masih bisa senang-senang di akhirnya kan. Terus.
Jamaah dapat apa? Nggak dapat apa-apa jamaahnya. Itu saya maunya, dimiskinkan mereka itu.
Refund, ya, karena kalau berangkat sudah logikanya aja nggak mungkin vendor mana yang mau bekerja sama dengan mereka.
Terus di Depak segala macam mereka sudah nggak ada, sudah istilahnya blacklist lah ya.
Saya juga banyak-banyak baca, ya mustahil lah.
Nggak realistis kalau kita tetap bilang ngotot, karena banyak yang bilang nggak apa-apa, yang penting kita berangkat.
Mau di sana nanti kita ditaruh di emper-emper, kita nggak ngerti bahasanya, nggak kan nggak bisa begitu kan.
Kalau buat saya lebih baik refund.
Harapan gini loh, pemerintah itu jangan menyalahkan jamaah aja.
Soalnya kasusnya kan akhirnya banyak.
Dari awal kita ternyata kan.
Terus banyak tuh travel-travel lain.
Di mana peran pemerintah di sini?
Kita udah ke DPR, DPR cuma ngapain?
Cuma janji, saya ikut sidang di DPR berapa kali kemarin, Mbak. Ya kan?
Sampai ini nomornya ini sini, aduh.
Tapi kan nggak ada actionnya sama sekali.
Sekali-sekali pemerintah tuh gimana nih caranya biar jamaah itu jangan selalu berada di pihak yang dirugikan.
Jangan menyalahkan jamaah ini umroh murah segala macam.
Yang banyak saya ada punya, kita punya grup ya.
Kita bisa dengan uang yang sama, dengan segitu kita bisa berangkat.
Berarti bukan itu murah, tapi apa?
Makanya di mana peran pemerintah.